Direktorat Reserse Kriminal Umum Polda Lampung mengungkap dugaan tindak pidana perdagangan orang atau TPPO terhadap 24 wanita yang akan dijadikan pekerja migran ilegal ke Timur Tengah.
Bagaimana kemudian kejahatan ini bisa terungkap? Kita tanyakan ke Kombes Pol Renol Epe Hutagalung di Reskrimum Polda Lampung.
Selamat malam, Pak Reno.
Selamat malam Mas Ferdi. Ya, baik. Selamat malam pemirsa CNN Indonesia. Ya.
Terima kasih, Pak Reno.
Salam presisi, Mas Ferdi.
Ya, terima kasih Pak Renold sudah bergabung dengan kita.
Pertama kita ingin mendapatkan bagaimana kemudian kronologi terungkapnya dugaan tindakan pidana perdagangan orang ini.
Dari mana bermula ini, Pak?
Baik, Mas Ferdi.
Jadi untuk pengungkapan ini bermula dari adanya informasi masyarakat di hari Minggu tanggal 4 Juni yang lalu.
Bersamaan dengan itu, tidak serta-merta informasi itu kita bisa langsung dapatkan secara detail.
Tapi tim melakukan pengkajian dan mengumpulkan beberapa keterangan sampai langsung ke lokasi.
Bersamaan di lokasi.
Juga tidak serta-merta melakukan penindakan.
Tapi berkoordinasi dengan lingkungan setempat, baik RT maupun dari security di lingkungan, sehingga dilakukanlah penindakan.
Karena informasi awalnya adanya dugaan kepada seorang pelaku yang memang bertujuan mengumpulkan.
Beberapa orang dengan tujuan menjadikan pekerja migran dengan tujuan luar negeri.
Namun pada saat penindakan itu ternyata benarlah di rumah penampungan di wilayah Rajabasa, wilayah hukum Polda Lampung.
Ternyata ada beberapa orang.
Sehingga kita perlu melakukan.
Yang mana dugaan pelaku sesuai informasi awal dan yang mana korban.
Sehingga semuanya kami lakukan pengamanan dan membawa ke kantor kepolisian daerah Lampung.
Setelah sampai di kantor kepolisian daerah Lampung, dari jajaran Ditreskrim Polda Lampung.
Tepatnya Subdit 4 Renakta.
Petugas kepolisian Polwan.
Di mana dapat kita tentukan adanya 24 wanita yang menjadi korban pekerja migran.
Sehingga kepada 24 ini kita arahkan bukan ke tempat direktorat untuk dilakukan pemeriksaan.
Tapi diarahkan ke.
Ruang pelayanan khusus.
Terhadap mereka yang korban.
Dan yang lainnya dilakukan pemeriksaan secara maraton di ruang pemeriksaan Subdirektorat Renakta di Treskrimum.
demikian mas ferdinand
Baik, Pak Renold.
Banyak kemudian tanda tanya dari publik yang mengatakan bahwa bagaimana kemudian mereka bisa sampai ke Lampung.
Lalu juga tersangka tidak satu pun juga yang berasal dari Lampung.
Lampung dijadikan tempat transit.
Memahami ini bagaimana?
Apakah kemudian ini ada sindikat besar yang kemudian mengatur perdagangan orang orang ini untuk dikirimkan ke luar negeri dengan dokumen yang tidak resmi?
Sampai di mana kemudian penyelidikan ini?
Iming-imingnya ini kan memang untuk dijadikan tenaga kerja begitu ya?
Agak terputus-putus, Mas Ferdi.
Bagaimana kemudian bisa orang-orang ini sampai di Lampung? Dikatakan Lampung menjadi tempat transit.
Tersangka yang diamankan tidak satupun berasal dari Lampung atau jangan-jangan ini bagian dari sindikat besar yang kemungkinan juga terlibat antar negara dan baru temuan awal seperti ini.
Bagaimana Anda merespon ini?
24 orang ini tidak serta-merta berangkat dari Provinsi Nusa Tenggara Barat.
Tapi mereka ini dari beberapa kabupaten.
Ada yang dari Lombok Tengah, Lombok Barat, Lombok Timur, Bima, Mataram, Dompu.
Dan mereka tidak sekaligus ataupun bersama-sama berangkat.
Dari Lombok menuju Jakarta.
Ta.
Di Jakarta pun mereka itu informasi berdasarkan pemeriksaan.
Kami masih melakukan pemeriksaan secara maraton kepada 24 orang ini.
Untuk mendapatkan secara runtut keterangan yang ada dan detail.
Karena memang berbeda-beda pemberangkatannya.
Informasi dari hasil pemeriksaan.
Setelah dari Jakarta, mereka menuju wilayah Jawa Barat.
Yang diketahui Bogor.
Tapi mereka sendiri belum pernah tahu di mana itu wilayah Jawa Barat.
Termasuk pergeseran dari Jawa Barat menuju Lampung.
Di Lampung mereka tidak ketahui.
Sampailah dengan adanya penindakan dari kepolisian.
Dari kita di Treskrim Um.
Bahwasannya menyatakan diri.
Dari kepolisian Polda Lampung.
Mereka baru menyadari.
Bahwasannya mereka berada di Lampung.
Merasa terombang-ambing.
Ataupun bingung, kami ini kok.
Pada saat dengan.
Penindakan kami dan penyelamatan.
Khususnya terhadap kedua puluh.
Korban ini, kami juga mengedepankan.
Terlebih dulu kepada.
Pak Renold, artinya kemudian bisa
Dikatakan bahwa ini cukup.
Terorganisir ya dari Jawa Barat.
Dari daerah masing-masing ke daerah.
Di Jawa Barat, lalu kemudian ke Lampung.
Artinya ada beberapa orang.
Yang mungkin juga sudah mengatur.
Mobilisasi mereka ini.
Mereka akan dibawa ke mana?
Dan kerugian mereka itu apa saja sebenarnya?
Jadi pada saat kita
Tadi melakukan klaster.
Orang tersangka.
Ya, silakan Pak Reno.
Orang itu juga mempunyai peran masing-masing.
Saudara DW dengan umur 29 tahun.
Beliau selaku pengkoordinir.
Sampai ke Lampung.
Begitu juga yang membiayai.
Keberangkatan ke-24.
Calon pekerja migran ini.
Yang kedua atas nama IT.
Umur 25, tinggal di Depok.
Beliaulah yang membantu dan mengawal.
Perjalanan dari Bogor sampai dengan Bandar Lampung.
Dan sudah membantu membuatkan visa.
Negara Timur Tengah.
Dan saudara AR umur 50 tahun.
Tinggal di Jakarta Timur.
Yang bertugas atau berperan.
Memberikan dukungan logistik konsumsi.
Kepada 24 orang.
Pekerja migran ini.
Dan mengawasi agar tidak kabur.
Ini perempuan, Mas Ferdi.
Dan yang menerima syarat dokumen.
Untuk pekerja migran.
Serta mengkoordinir kebutuhan.
Dari para korban tersebut.
AL umur 31 tahun.
Asal dari Kabupaten Bandung.
Ini yang membantu.
Di dalam tempat penampungan.
Baik di Jawa Barat.
Maupun di Lampung.
Dan mengawasi agar tidak kabur.
Demikian Mas Ferdi terhadap 4 orang.
Yang telah kita tetapkan tersangka tersebut.
Oke, baik Pak Renold, kita menunggu.
Bagaimana hasil penyelidikan lebih lanjut?
Terhadap dugaan pelaku TPPO ini.
Dan semoga tidak ada kejadian serupa begitu ya.
Dan butuh pengawasan yang lebih ketat lagi.
Terhadap mobilisasi.
terhadap mobilisasi orang orang ini atau yang lainnya

Untuk bisa bekerja ke luar negeri.
Kombes Pol Reynold EP Hutagalung.
Sudah bergabung dengan kita malam ini.
Terima kasih, Mas Ferdi.